Sementara itu, 3 dari 4 alat pemantau tremor di wilayah kaldera Gunung Krakatau rusak saat tubuh anak Krakatau mengalami longsoran hingga mengakibatkan terjadinya tsunami pada Sabtu 22 Desember lalu.
Kini Badan Geologi Kementerian ESDM hanya mengandalkan satu unit alat seismograf untuk mentranskrip sinyal getaran yang diterima oleh pos pemantauan Gunung Api Anak Krakatau di Cinangka, Kabupaten Serang, Banten.
Tiga dari empat alat seismograf yang ditanam di kawasan Gunung Anak Ali Anak Krakatau rusak akibat terjangan tsunami pekan lalu.
Rencananya tim teknis dan vulkanologis dari PVMBG, Badan Geologi Kementerian ESDM, akan memasang dua alat tambahan di dua pulau yang menjadi bagian kaldera Gunung Krakatau, yakni Pulau Panjang dan Pulau Rakata.
Saat ini alat seismograf hanya bersisa satu unit saja yang berada di Pulau Sertung.
Kami sudah siapkan untuk rencana itu, hanya sekarang itu karena ada lontaran satu, ada ancaman lontaran, ada ancaman longsoran sehingga mengganggu gelombang di sana.
Kita melihat nanti kalau situasinya sudah agak sedikit tenang, mungkin kita bisa mendarat di Pulau Panjang dan di Pulau Rakata.
Karena Pulau Panjang dan Pulau Rakata itu masuk di dalam radius 5 km.